Kementerian Perhubungan akan menerapkan tarif khusus untuk moda transportasi kereta api ringan.
Atau Light Rail Transit Jabodebek dan saat beroperasi pada akhir bulan ini.
Dilansir CNN Indonesia, juru bicara Kementerian Perhubungan Adita menjelaskan,
Tarif khusus akan berlaku sampai dengan akhir tahun.
Tarif khusus ini akan lebih murah jika dibandingkan dengan yang sudah diatur.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi dalam Keputusan Menteri Perhubungan Nomor 67 Tahun 2021.
Tentang tarif angkutan orang dengan kereta api ringan terintegrasi di wilayah Jabodebek.
Untuk melaksanakan kewajiban pelayanan publik.
LRT Jabodebek akan beroperasi Agustus ini.
Presiden Jokowi mengatakan operasi kemungkinan besar dimulai 26 Agustus.
Sebelumnya, Budi Karya Sumadi melalui keputusan Menhub nomor 6.
Telah menetapkan tarif LRT Jabodebek Rp5.000 untuk kilometer pertama.
Dan selanjutnya masyarakat dikenakan Rp700 setiap kilometer berikutnya.